Dan saudara, untuk mendukung kelancaran arus mudik tahun ini,
PT PLN Persero menyiagakan 1.299 unit stasiun pengisian kendaraan listrik umum.
Yang tersebar di sejumlah 879 lokasi di seluruh Indonesia.
Sabtu siang, Direktur Utama PT PLN mengecek langsung.
Sarana stasiun pengisian kendaraan listrik umum di res area kilometer 626 Madiun, Jawa Timur.
Direktur Utama PT PLN Persero Darmawan Prasodjo.
Sabtu siang memeriksa langsung kesiapan posko mudik Lebaran PLN.
Yang berada di stasiun pengisian kendaraan listrik umum.
Atau SPKLU di res area kilometer 626 Saradan, Madiun, Jawa Timur.
Pada momentum Lebaran tahun ini, untuk mendukung kelancaran arus mudik,
PT PLN Persero menyiagakan 1.299 unit stasiun pengisian kendaraan listrik umum.
Yang tersebar di 879 lokasi di seluruh Indonesia.
Di Provinsi Jawa Timur telah disiagakan 350 unit SPKLU yang tersebar di 315 lokasi.
Unit di antaranya tersebar di 23 titik rest area di sepanjang tol Trans Jawa di Jawa Timur.
Menyediakan SPKLU di setiap rest area, antriannya menjadi turun.
Para pemudik pengendara mobil listrik bisa berhenti di setiap rest area dan mengisi mobil listrik.
Nah, memang di sini ada yang ultra fast charging, yang fast charging dengan medium charging.
Tadi menggunakan ultra fast charging, 1 kWh hanya membutuhkan sekitar 15 detik.
Rata-rata kan size baterainya 40 kWh, kalau sudah separuh mau.
20 kWh. Kalau satu.
Hanya 15 detik, hanya sekitar 4 menit saja sudah penuh. Ini sangat cepat.
PLN optimis SPKLU yang ada cukup untuk memenuhi kebutuhan pengguna kendaraan listrik saat mudik. Arif Hidayat,